Indonesia. Poliana. Kisah kita dimulai di desa kecil yang aneh. Penduduk desa bekerja keras untuk menafkahi keluarganya, namun tak satu pun dari mereka yang memperhatikan panti asuhan kecil dan anak-anak di dalamnya. Di sinilah tempat tinggal Poliana. Panti asuhan itu menjadi rumahnya beberapa bulan yang lalu setelah orang tuanya meninggal.
Beruntung bagi Poliana, bibi Polinya, nama Bibi Polly yang sama dengannya, tinggal tidak jauh dari situ dan bersedia menerimanya.
Apakah kau Bibi Poliku?
Bukan, sayang, aku pembantunya, Ginger. Mari ku antar menemuinya.
Saat mobil berhenti di rumah barunya.
Poliana takjub bahwa itu bukanlah rumah sama sekali.
Ginger, bawa barang-barang gadis itu ke atas.
Terima kasih telah menerimaku.
Iya, sepertinya aku tidak punya pilihan lain dalam hal ini.
Sekarang cepat, ikuti Ginger ke kamarmu dan jangan sampai tersesat.
Ya, lihatlah seluruh ruangan.
Dan apa kau lihat?
Jendela indah.
Ini menghadap ke halaman.
Bibi Polly telah memberiku kamar terbaik di rumah ini.
Baiklah, itu salah satu cara untuk melihatnya.
Tidak banyak yang bisa kau lakukan di sini selain berusaha untuk menjauhi Bibi Polly.
Makan malam tepat jam 6 sore.
Kalau kau terlambat sedikit saja, itu artinya kau akan dihukum.
Apa kau mengerti?
Ini indah sekali, Ibu.
Ayah, kau pasti senang berada di sini.
Poliana, kau di mana?
Makan malam dimulai 5 menit yang lalu.
Kau akan berada dalam masalah ketika Bibi Polly memanggilmu nanti.
Semuanya begitu indah di sini.
aku sudah berhasil
Aku mengagumi bunga-bunga indah dan awan.
Apa kau melihat bahwa ini hari yang sempurna di luar?
Aku tidak peduli. Kami punya aturan.
Poliana mengabaikan sikap negatif Bibi Polly dan duduk menikmati makanannya.
Poliana begitu menikmatinya, tapi Bibi Polis sudah tidak ingin makan.
Setelah makan malam, Bibi Polly menghukum Poliana karena terlambat.
Dia membawanya ke kamar loteng dan menguncinya.
Tetap di sini sampai besok pagi.
Belajarlah tentang sopan santun.
Bibi Polly membanting pintu dan meninggalkan Poliana.
Awalnya, Poliana merasa sedih.
Ayah, aku rindu kalian.
Bibi Polly tidak mengerti.
Ada banyak hal yang bisa ditawarkan dunia.
Dia hanya melihat yang buruk saja.
Kuharap kalian di sini membantuku.
Tolong beri aku tanda semuanya akan baik-baik saja.
Saat itu, angin meniup tirai di depan jendela Poliana.
Poliana menyadarinya dan melihat keluar.
Itu adalah malam yang indah.
Di luar jendelanya, Poliana melihat bulan purnama.
Dan bintang menyinari bunga-bunga di halaman.
Wow, luar biasa.
Itu yang kubutuhkan.
Terima kasih ibu dan ayah.
Meskipun aku terkunci di sini.
Masih bisa kunikmati langit malam.
Malam ini begitu kunikmati.
Akan kutunjukkan kepada Bibi Polly bahwa tidak apa-apa untuk bahagia.
Dan melihat hal baik.
Aku tahu, aku akan mengajarinya permainan yang menyenangkan.
Keesokan paginya, setelah Ginger membuka kamar Poliana.
Keduanya menuju ke desa untuk mengambil beberapa barang.
Poliana senang memandangi etalase toko yang berbeda dan melambai ke orang-orang.
Tapi ada satu orang pria yang dia perhatikan.
Pria itu berdiri di jalan, tidak berbicara dengan siapa pun, dan cemberut.
Senang bertemu denganmu, Richard.
Bukankah hari ini hari yang indah untuk belanja?
Apa yang ingin kau beli di sini?
Bukankah kau seharusnya bersama ibumu?
Ibuku mengawasiku dari atas.
Oh, maaf atas kehilanganmu.
Tidak lama kemudian, Ginger menyadari Poliana sudah tidak berada di dekatnya lagi.
Poliana, jangan ganggu pria ini.
Sampai jumpa lagi, Richard.
Poliana dan Ginger lalu melanjutkan berbelanja.
Di luar toko mainan, Poliana bertemu dengan anak laki-laki bernama Sam.
Dia menawarkan Poliana bermain dengan bolanya, dan keduanya dengan cepat menjadi teman.
Saat Poliana dan Ginger berjalan pulang, Poliana menemukan kucing kecil di jalan.
Kucing itu terlihat sedih dan sendirian, jadi dia langsung mengambilnya.
Menurutku kucing kecil ini butuh rumah.
Menurutku, Bibi Polly tidak akan menyukainya, Poliana.
Kita harus melakukan hal-hal baik bagi mereka yang membutuhkan.
Sekembalinya ke rumah, Poliana memperkenalkan Bibi Polly ke anak kucing barunya.
Kami tidak memelihara kucing liar di rumah ini.
Tapi dia kesepian dan dia butuh makanan.
Akan kurawat di loteng agar dia bisa melihat burung-burung di luar jendela dan berjemur di bawah sinar matahari.
Kau tidak akan tahu dia ada di sini.
Setiap minggu saat Ginger berbelanja, Poliana akan menemaninya ke desa.
Poliana sering bermain dengan Sam dan keduanya dengan cepat menjadi teman.
Sam orang pertama yang diajarkan Poliana tentang permainan senang.
Permainan senang itu mudah.
Sini, akan kutunjukkan.
Hal apa yang membuatmu sedih?
Hmm, setiap malam di minggu ini ibuku membuatkan kami sup yang sama.

inilah caramu bermain
luangkan waktu sejenak dan bayangkan sesuatu yang lebih baik

buku yang lebih baik
buku yang lebih baik
buku yang lebih baik
buku yang lebih baik
buku yang lebih baik
Sejenak dan bayangkan sesuatu yang lebih buruk.

Seperti tidak makan sama sekali.

bayangkan kau tidak punya makanan bahkan sama sekali
Dan kau tidak punya makanan sama sekali.
meski supnya sama setidaknya kau makan kau tidak pernah lapar
Supnya sama, setidaknya kau makan. Kau tidak pernah lapar.

Aku merasa lebih baik.

Dan Poliana menyukai permainan itu.
Selama
Beberapa minggu, Poliana akan mengajarkan permainan senang itu ke orang lain yang tinggal di desa itu.
Semua orang kagum dengan sikap positifnya.
Suatu sore, Poliana memutuskan untuk membawa Sam pulang menemui Bibi Polly.
Senang bertemu denganmu, Bibi Polly.
Poliana, apa yang sudah kubilang tentang membawa gelandangan?
Aku bukan gelandangan.
Sam terluka mendengar perkataan Bibi Polly.
Dia berlari sambil menangis.
Poliana berlari mengejar Sam.
Dia melihat kedua arah lalu menyeberang jalan.
Karena tergesa-gesa, Poliana tidak melihat kedua arah.
Dia mengejar Sam, dan kemudian sesuatu yang buruk terjadi.
Pasca kecelakaan itu.
Poliana dirawat di rumah sakit dalam waktu yang lama.
Dokter tidak tahu harus apa.
Kami tidak tahu apakah Poliana bisa berjalan lagi atau tidak.
Meski terbaring di tempat tidur, Poliana tetap positif.
Dia mengajari para perawat dan dokter permainan senang.
Dan mereka semua tersenyum dan tertawa bersama.
Satu-satunya orang yang tidak tahu cara bermain adalah Bibi Polly.
Poliana.
Bagaimana kau tetap bersikap positif?
Ini permainan senang.
Aku tidak pernah mendengarnya.
Richard telah mendengar tentang kecelakaan Poliana.
Dan dia langsung ke rumah sakit secepat mungkin.
Selama beberapa minggu.
Dia duduk di samping tempat tidur Poliana bersama Bibi Polly dan Ginger.
Dia dan Poliana membicarakan segala hal.
Dan menjadi teman dekat.
Suatu hari, dia menceritakan sebuah rahasia kepada Poliana.
Aku dulu kenal ibumu.
Aku jatuh cinta padanya, tapi dia mencintai ayahmu.
Kami tidak bisa bersama.
Kau sangat mirip dengannya.
Itu luar biasa.
Aku memiliki banyak uang dari yang kuperlukan.
Mau kau tinggal bersamaku?
Aku bisa menjagamu.
Kami bisa mengajarimu cara berjalan lagi.
Kurasa aku tidak akan pernah bisa meninggalkan Bibi Polly.
Tapi sepertinya aku kenal orang lain yang mungkin membutuhkan bantuanmu.
Richard berangkat sore itu dengan janji akan bertemu dengan Poliana satu hari lagi.
Poliana memberitahu Bibi Polly tentang ajakan Richard.
Dan Bibi Polly serta Ginger menangis bahagia karena Poliana memilih untuk tidak meninggalkan mereka.
Aku mengerti sekarang, Poliana.
Kau sinar mentari dalam kehidupan yang dipenuhi awan dan hujan.
Tidak akan kubiarkan kau pergi.
Terima kasih telah menunjukkan bagaimana menemukan keindahan dalam hidup.
Kami menghargai setiap momen yang kami miliki bersamamu.
Richard menggunakan uangnya untuk membayar dokter untuk membantu Poliana belajar berjalan lagi.
Akhirnya berhasil, setelah berbulan-bulan berlatih, Poliana pulang menemui Bibi Polly dan Ginger.
Richard bertemu Sam dan berkat Poliana memutuskan untuk menerimanya sebagai asisten.
Sam belajar banyak dari Richard dan mampu memberikan uang tambahan untuk keluarganya.
Mereka tidak perlu lagi makan sup setiap hari.
Malam ini kami makan kalkun dan kentang.
Ayah dan ibu tersayang.
Aku rindu pada kalian.
Bibi Polly akhirnya belajar melihat hal-hal indah dalam hidup.
Bahkan saat kita merasa sedih, selalu ada hal bahagia yang bisa kita ingat untuk mengubah pandangan kita.
Sam dan Richard bahagia bersama dan akhirnya aku bisa berjalan lagi.
Daisy adalah kucing termanis di dunia.
Dan aku sangat bahagia.
Aku berhutang segalanya pada kalian karena telah mengajariku hal positif dan berkah.
Jika aku tidak kehilangan kemampuan untuk berjalan, aku tidak akan pernah mengerti betapa besarnya berkah untuk bisa berjalan sendiri.
Dengan cinta yang tulus, putrimu, Poliana.
jangan lupa untuk berlangganan